Dan sampaikan kepada Gusti Prabu Siliwangi.
Bahwa keadaan di sini sudah di atas.
Sendika Gusti Senopati.
Lukanya masih parah.
Luka ini masih bisa disembuhkan.
Tidak bisa kembali seperti semula.
Kenapa Raka melakukan ini semua?
Melakukan semua ini.
Ini sebagai penebus.
Kepadamu, Rai.
Aku.
Serahkan satu persatu.
Untuk menyelamatkanmu, Rai.
Aku benar-benar sangat sadar.
Aku masih tidak percaya.
Kepada Paman Amuk Marugul.
Ada sesuatu yang direncanakan.
Dengan semua ini.
aku akan mencintaimu
Saudara.
Yang sangat aku cintai.
Kepadamu, Nimas.
Aku banyak salah.
Kepadamu, Nimas.
Waktu bisa diputar kembali.
Aku tidak akan pernah.
Kepadamu, Nimas.
Tidak akan pernah.
Kalau Nimas Rara Santang.
Dan juga membunuh.
Aku, Nyimas.
iku benar benar sangat ikhlas
Sangat ikhlas.
dan juga mempunuhku

Maafkan aku juga, Paman.
Karena sudah berprasangka buruk kepada paman.
Terima kasih, Nimas.
Sebaiknya Raka beristirahat.
Tabib istana akan mengobati.
Baiklah, Rai Prabu Siliwangi.
Kami mengucapkan terima kasih banyak kepada kalian.
Karena sudah menyelamatkan kampung ini dari serangan orang-orang jahat.
Itu sudah menjadi kewajiban kerajaan Pajajaran.
Untuk melindungi rakyatnya.
Ayahanda Prabu Siliwangi bukanlah manusia yang sempurna.
Beliau masih memiliki kekurangan sebagai umat manusia.
Masih memiliki kekurangan.
Mohon dimaafkan.
Ayahanda Prabu Siliwangi.
Ingin memberikan yang terbaik untuk rakyat.
Sebaiknya malam ini kalian beristirahat di sini.
Karena saya lihat dari wajah kalian sangat lelah sekali.
Mengenai untuk makan minum nanti kami yang menyediakan.
Kami akan menginap di sini malam ini.
Aku akan mengirim.
Untuk mengabarkan kepada Gusti Prabu Siliwangi.
Sendika Gusti Senopati.
Kembalilah kalian malam ini juga ke Pajajaran.
Dan sampaikan kepada Gusti Prabu Siliwangi.
Bahwa keadaan di sini sudah diatasi.
Sendika Gusti Senopati. Rai! Dasar pembunuh.
Pura-pura, Rai. Aku sudah tahu.
Apa salah Selasi kepadamu, Rai?
Aku benar-benar tidak tahu soal pembunuhan.
Kamu tidak perlu berbohong, Rai.
Aku tahu semuanya.
Kamu benar-benar keterlaluan.
Baik.
Aku
Rai jangan ikut campur masalah ini.
Sedang, Rai.
Aku akan ke depan.
Aku akan memastikan jika putraku tidak apa-apa.
Aku mohon, Rai, jangan terlalu ikut campur.
Justru kalau Rai berikut campur dalam masalah ini.
Aku khawatir Rai Kentring.
Manik tidak bisa menahan diri.
Aku sudah memperhitungkan semua masalah ini, Rai.
Dan aku yakin.
Dia akan tahu apa yang dia harus lakukan, Rai.
Apa yang kalian lakukan? Berkelahi di dalam istana seperti tidak mempunyai aturan.
Mohon maaf, Ayahanda Prabu.
Tapi aku tidak tahan dengan semua ini. Kesabaranku sudah habis, Ayahanda.
Apa yang terjadi sebenarnya?
Orang yang sudah membunuh Selasi adalah Rai.

Tolong ayahanda untuk bersikap bijak dan tidak mendengarkan tuduhan tanpa bukti.
Bukti apa lagi yang kamu inginkan, Rai? Semuanya sudah jelas di depan mata.